PT Transportasi Jakarta memodifikasi sejumlah rute bus yang melintas area proyek pembangunan infrastruktur hari ini.
Hal ini dilakukan untuk menghindari kemacetan yang ada di sekitar proyek tersebut.
Dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya penerapan modifikasi ini, sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Roni Satria di kawasan Halte Uki Cawang, Jakarta.
Roni, ini apakah banyak yang telat nih jadinya saking banyaknya orang yang tidak mengetahui?
Mungkin karena ini sepertinya baru ya informasinya ya terkait dengan pemberlakuan rute baru dari Transjakarta ini.
Ya, selamat pagi Puspa dan Iqbal.
Benar sekali bahwa per hari ini 23 Oktober 2017 mulai diberlakukan jalur modifikasi yang dilakukan oleh PT Transjakarta.
Di mana ini menjadi satu jawaban.
Kalau kita lihat seperti itu dari beberapa hari lalu ada percobaan ataupun Gubernur DKI Jakarta.
Dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Sandiaga Uno sempat melakukan mencoba Transjakarta seperti itu yang melewati Kuningan, Jakarta.
Dan sempat melewati kemacetan hingga 2 hingga 3 jam seperti itu.
Dan celutukan dari Sandiaga Uno menyebutkan bahwa untuk Transjakarta ini bisa lebih inovatif.
Nah, jawabannya adalah dari PT Transjakarta membuat inovasi dengan membuat jalur modifikasi.
Bedanya antara jalur ekspres dengan jalur lintas ini.
Adalah jalur ekspres melewati tol, sementara jalur lintas ini memutar melalui koridor lain.
Di mana koridor yang bisa dikatakan masih steril seperti itu.
Saya akan berikan tempat saya berdiri sekarang.
Ini adalah halte Uki Cawang.
Di mana ini dilewati oleh dua jalur.
Di mana satu jalur lintas dan satu jalur ekspres.
Jalur lintas yaitu dari Cililitan menuju Dukuh Atas.
Di mana yang berlaku dari pukul 6 hingga pukul 9 pagi.
Sementara dari jalur ekspres yang berada di Uki Cawang.
Ini adalah dari Kampung Rambutan menuju Kampung Melayu.
Nah, karena ini menjadi titik integrasi jalur-jalur dari arah Bekasi kemudian Cibubur.
Inilah mengapa jalur Uki Cawang ini ada dua jalur modifikasi yang melintas di halte Uki Cawang ini.
Kalau kita lihat pada hari ini memang kondisi tidak terlalu berbeda.
Tadi juga masyarakat mungkin masih, karena ini juga tidak berlaku sepanjang hari seperti itu Puspa dan Iqbal.
Hanya berlaku pada jam-jam sibuk saja di pagi hari.
Dan khususnya untuk Monas dan menuju ke arah Tendean, maksud saya menuju ke arah Ragunan seperti itu.
Melewati koridor 13 yang tadinya harusnya melewati Kuningan yang bisa ditempuh hingga 3 jam.
Hanya melewati dari halte Kuningan Timur saja.
Namun pada akhirnya diarahkan menuju ke Gelora Bung Karno dan akhirnya bermutar di koridor.
13, kemudian memutar di Tendean, kemudian menuju Mampang dan ke arah Ragunan seperti itu.
Nah, hingga kapan dari Budi Kaliwono selaku Direktur PT Transjakarta sendiri
Ini bersifat situasional mengingat proyek infrastruktur yang saat ini tengah dilakukan di Jakarta masih akan terus dilakukan.
Tentu saja ini masih akan menyebabkan kemacetan yang begitu panjang.
Kalau kita tahu memang proyek infrastruktur ini ditargetkan selesai pada akhir tahun 2017, namun molor pada April 2018.
Inilah sehingga PT Transjakarta membuat inovasi dengan membuat jalur baru ini agar mengantisipasi kemacetan yang dilewati pula.
Oleh lintas yang dilewati oleh.
jalur Transjakarta.
Anda kita lihat di sekitar Tendean ataupun di sekitar Mampang, underpass Mampang dan juga di flyover Pancoran.
Kita tahu bahwa kemacetan bisa 2 hingga 3 jam di sana.
Dan sana memang menjadi titik-titik di mana Transjakarta melewati koridor tersebut.
Nah, inilah mengapa jalur tersebut akhirnya tidak dilewati lagi, dibuat modifikasi dengan memutar ke titik-titik lain yang masih steril dari kemacetan ataupun dari kendaraan-kendaraan lain seperti itu.
Nah, kita masih
Akan melihat seperti apa proses modifikasi ini diterima oleh masyarakat karena memang ini baru hari pertama pemberlakuannya.
Dan jam-jam sibuk ini memang membuat kemacetan ataupun masyarakat tentunya harus mengantisipasi jauh-jauh hari untuk berangkat pada pukul berapa.
Kemudian tentu saja armada akan berpengaruh apakah nanti karena perputaran yang bisa dikatakan memutar cukup jauh dari tempat yang seharusnya dilewati.
Ada juga halte-halte yang tentunya yang biasa dilewati jadi tidak dilewati.
Nah, inilah yang harus menjadi antisipasi oleh masyarakat untuk bisa berada atau menuju ke halte mana untuk menuju ke tujuan yang ingin ditempuhnya.
Kembali ke Anda, Puspa dan Iqbal.
Baik, terima kasih Roni Satria, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari UKI, Jakarta.